Kepolisian Sumatera Utara menetapkan Kepala Dinas Perhubungan Samosir berinisial NS sebagai tersangka terkait tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di perairan Danau Toba.
Insiden tersebut menyebabkan 3 penumpang tewas dan ratusan penumpang lain masih dalam pencarian.
Oknum Kadis Perhubungan Samosir inisial NS akhirnya ditetapkan sebagai tersangka setelah dilakukan pemeriksaan secara maraton oleh tim penyidik.
Tapi meski sudah berstatus tersangka, NS belum ditahan.
Direktur Kriminal Umum Polda Sumatera Utara, Kombes Andirian, Jumat siang mengatakan.
Salah satu SKPD Kabupaten Samosir telah ditetapkan sebagai tersangka setelah penyidik melakukan gelar perkara.
Saat gelar perkara, polisi mengumpulkan berbagai bukti dan keterangan saksi terkait tenggelamnya KM Sinar Bangun di perairan Danau Toba pada pekan lalu.
Satu tersangka memang bertambah, ini berdasarkan hasil gelar.
Hasil pemeriksaan dari empat tersangka sebelumnya, termasuk juga dengan beberapa barang bukti yang sudah disita oleh penyidik.
Bahwa salah satu SKPD di Kabupaten Samosir yang terkait dengan persoalan ataupun kejadian tenggelamnya KM Sinar Bangun ini sudah kita tetapkan tersangka.
Namun memang pemeriksaan sebagai tersangka sampai saat ini belum kita lakukan.
Tapi dia sebagai saksi sudah diperiksa.
Pekan depan, Oknum Kadishub Samosir akan diperiksa untuk dimintai keterangannya sebagai tersangka.
Tidak menutup kemungkinan usai diperiksa penyidik, tersangka langsung dijebloskan ke penjara bersama tersangka lainnya.
Sebelumnya, penyidik telah menetapkan 4 tersangka dalam kasus yang sama.
Di antaranya 3 oknum pegawai Dishub Samosir dan seorang nahkoda KM Sinar Bangun.
Akibat kelalaiannya, para tersangka terancam hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Resi Erlangga, Medan.